Mengenakan rompi tahanan, Vanessa berangkat dari tempat penahanannya selama ini, Rutan Kelas 1 Surabaya di Medaeng, Sidoarjo. Vanessa didakwa dengan pasal 27 ayat 1 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik. Dalam dakwaan tersebut, Vanessa disebutkan dengan sengaja membuat dan mendistribusikan informasi elektronik yang memiliki muatan melanggar kesusilaan.
Saat mendengarkan dakwaan, Vanessa pun tak kuasa menahan tangis.
Jaksa penuntut umum juga menyatakan Rian Subroto telah masuk dalam daftar pencarian orang.
Yang diterbitkan Polda Jawa Timur sejak 15 Maret 2019.
Rian yang disebut-sebut sebagai pengguna jasa seks Vanessa.
Diketahui seorang pengusaha tambang asal Lumajang.
Jawa Timur.
Penetapan status DPO Rian pertama muncul dalam berkas perkara muncikari Endang Suhartini.
Tim penasihat hukum Vanessa pun meminta kepada majelis hakim.
Untuk berupaya menghadirkan Rian Subroto dan berharap tidak ada yang ditutup-tutupi dalam kasus ini.
Karena yang kami tahu di sini dakwaan itu menyebut nama-nama orang.
Kalau nama-nama orang itu tidak disebut dan tidak ada nanti dalam satu persidangan.
Kami minta majelis hakim untuk membuat pertimbangan.
Untuk Vanessa ini dibebaskan, gitu kan.
Tadi Vanessa ini kondisinya sakit.
Kami dari pengacara itu tidak mau beropini.
Biarlah nanti dia hadir.
Nanti sidang berikutnya itu hari Senin.
Vanessa selanjutnya akan menjalani sidang eksepsi pekan depan.
Di sela-sela progres persidangannya,
Tim penasihat hukum Vanessa juga akan berupaya mengajukan penangguhan penahanan.
Dengan jaminan keluarga dengan alasan kesehatan.